Tradisi untuk memeriahkan pesta pernikahan yang berlangsung di Kelurahan Anreapi Polewali Mandar, Sulawesi Barat Jumat siang terbilang unik.
Pasangan pengantin Sri Megawati dan Hasman ini.
Berjalan ke sebuah tempat untuk mengikuti doa bersama yang dipimpin tokoh masyarakat setempat.
Setelah berdoa, keduanya diberi makan yang sudah disiapkan oleh pihak keluarga.
Setelah doa dan makan selesai, Sri Megawati dan Hasman menaiki ayunan mirip komedi putar yang oleh warga setempat dikenal dengan nama Toyang Roeng.
Loyang roeng merupakan ayunan yang terbuat dari batang bambu dan kayu.
Ayunan setinggi 3 meter ini memiliki 4 tempat duduk dan digerakkan secara manual oleh beberapa warga.
Tradisi Toyang Roeng ini tidak hanya diikuti kedua mempelai, tetapi juga kerabat terdekat serta warga setempat.
Walau tampak sederhana, permainan berayun ini memiliki keseruan yang dapat memacu adrenalin.
Tidak mengherankan, pengantin wanita yang mengikuti tradisi ini tanpa ketakutan saat ayunan mulai berputar kencang.
Bagaimana rasanya di Ayun?
Selain memeriahkan pesta pernikahan, Toyang Roeng merupakan tradisi untuk menularkan kebahagiaan kepada seluruh warga.
Khususnya pasangan muda-mudi agar segera menyusul ke jenjang pernikahan.
Biasanya itu kalau ada pengantin begini, selalu ada ikut dari belakang itu, artinya menyusul.
Kayak seperti yang kemarin-kemarin di atas di rumah ya, alhamdulillah ada lagi ikut ini bukunya.
Ini menularkan kebahagiaan biar ada lagi kerabat yang menikah ya.
Diketahui tradisi ini berasal dari Desa Tande, Kabupaten Majene.
Sebagian besar warga yang berasal dari daerah ini masih meyakini akan mendapat masalah jika tidak melaksanakan tradisi yang berasal dari nenek moyang ini.
Abdi Febriadi, Polewali Mandar, Sulawesi Barat.